Kemeriahan suasana ulang tahun pertama Trans Snow World Surabaya begitu terasa. Untuk bisa masuk Trans Snow World,
Khusus di hari Sabtu 5 Agustus, pengunjung hanya dikenakan biaya sebesar Rp111.000. Ratusan
Pengunjung tampak menikmati berbagai fasilitas yang disediakan di arena bersalju seluas
Meter persegi ini. Pengunjung pun rela antre di wahana perosotan panjang dengan papan luncur.
Permainan motor salju, hujan salju, dan kereta gantung. Puas bermain, anak-anak dan orang tua.
Langsung disambut welcoming dance bersama Snow Icon, yakni Alaska si beruang kutub, Pipin si penguin,
Dan Nano si anjing husky. Anak-anak antusias ikut berjoget bersama para Snow Ranger. Semakin seru saat
dipilih peserta dengan jogetan berbentuk yang lebih menarik dan lebih menarik dan lebih menarik
Anak-anak juga berkesempatan mendapat hadiah cotton candy berwarna-warni.
Suasana semakin heboh saat pengunjung mendapat hadiah voucher bermain di Kids City. Terus ada.
Nari-nari bareng sama yang lain, membuat lingkaran, dapat gulali. Seru. Selain hadiah gulali dan voucher
Bermain di Kids City, tersedia hadiah menarik lain dalam rangka ulang tahun perdana Trans Snow World Surabaya.
Pertama pasti kita ada promo khusus untuk ulang tahun ini, yakni harga khususnya itu 111.000, hanya 111.000.
Untuk weekend, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kita juga ada acara seremonial untuk
Anniversary ini kita ada beberapa hadiah nih, salah satunya ada voucher hotel, tiket untuk
Ke Trans Studio, ada gulali dan berbagai macam hadiah lainnya. Kabar baiknya, sepanjang Agustus ini.
Dan saat weekend hanya Rp150.000. Dengan jam operasi mulai pukul 11 siang hingga pukul 6 sore.
Jadi tak ada alasan untuk bisa bersenang-senang bersama keluarga ya. Gancar Wijaksono, Didi.
Swandani, Surabaya, Jawa Timur.